Yang juga menjadi sorotan, saudara, turis asing kembali berulah.
Kali ini tiga wisatawan mancanegara asal Belanda melakukan porno aksi di area lautan pasir Gunung Bromo.
Sementara itu di Bali, seorang bule mengamuk dan melakukan pengerusakan di sebuah kafe akibat dilarang merokok di dalam ruangan.
Aksi tak senonoh dilakukan oleh tiga turis asal Belanda di penataran Widodaren, Gunung Bromo, Jawa Timur, Kamis lalu.
Mereka melakukan porno aksi dengan menunjukkan bagian tubuh di atas mobil.
Foto ini tersebar setelah sopir mobil Jeep mengambil foto secara diam-diam saat mereka melakukan aksi pornografi.
Ketiga turis serta sopir dan pemandu wisata pun langsung dibawa ke kantor polisi untuk menjalani pemeriksaan.
Kantor polisi, mereka juga sempat dibawa ke kantor desa dan menjalani sidang adat.
Pihak desa setempat menyayangkan aksi para turis ini.
Dari pihak yang bersangkutan, terutama dari pihak sopir, dari pihak travel, sama pihak wisatawan menyatakan minta maaf.
Kita belum masih melakukan pendalaman penyelidikan.
Dan masyarakat adat sangat menyayangkan ya, dengan kejadian yang tidak senonoh itu.
Semuanya saja yang memiliki usaha di Bromo, ayo Bromo ini dijaga baik secara fisik dan non fisik.